Aksi tak terpuji dilakukan sejoli di halte bus SMK Negeri 34 di Jalan Kramat Raya, Senen, Jakarta Pusat.
Perbuatan mesum ini sempat direkam oleh salah seorang pengendara yang melintas dan diunggah di media sosial pada Kamis pekan lalu.
Pasangan ini menarik perhatian pengguna jalan yang melintas.
Bahkan salah seorang pengendara sempat memperingatkan keduanya untuk tidak melakukan aksi tak senonoh di tempat umum.
Setelah sempat viral di media sosial, Kepolisian Resort Jakarta Pusat menangkap wanita berinisial MA di rumahnya pada 22 Januari lalu.
Ma melakukan tindakan mesum tersebut lantaran diberi imbalan uang sebesar Rp22.000 oleh pasangannya.
Yang bersangkutan atau si wanita tersebut mendapatkan imbalan sejumlah uang kurang lebih
Kasih uang berapa, Pak? Ya.
udah berapa kali kamu disitu
Di situ.

Udah berapa kali gitu? Apa? Gue duduk-duduk aja.
Polisi mengidentifikasi pelaku dari rekaman video yang viral di media sosial.
Polisi masih mengejar lelaki di video tersebut.
Rizky Itiar Yahya, Jakarta.